Jadi nggak cuma di Indonesia saja ya, di Amerika Serikat ketika mereka melakukan pemilu, pemilihan paruh waktu pun.
Mereka semua langsung semuanya selfie menunjukkan bagaimana antusiasme mereka khususnya di media sosial.
Kita akan bahas sebenarnya seberapa penting sih pemilu paruh waktu Amerika Serikat kali ini.
Kita akan bahas bersama Wimar Witoelar, yaitu analis politik Amerika Serikat.
Pak Wimar, selamat malam.
Iya, Pak Wimar, kita lihat apa yang terjadi pemilu paruh waktu ini kan memang bukan pemilu presiden ya.
Tapi diakui oleh tidak sedikit orang, tidak mungkin sebagian besar warga Amerika.
Katanya lebih panas gitu dibandingkan dengan pemilu paruh waktu sebelumnya.
Bahkan kalau di catatan saya melalui US Elections Project ada kenaikan jumlah voters kurang lebih 11 juta di 2014.
Di catatan saya ada 27,4, sementara tahun ini jumlah pemilihnya 32.
Juta bukan angka yang sedikit.
Menurut Anda, analisa Anda dengan kenaikan 11 juta ini apa sih yang
Apa sih yang coba disuarakan oleh warga Amerika?
Apakah karena kekecewaan terhadap kepemimpinan Trump?
Atau seperti apa?
Ada dua sebetulnya.
Yang apa, pihak pendukung, yang pihak yang tidak suka sama Trump memang sangat kesal, terutama akhir-akhir ini.
Jadi ini merupakan.
Kesempatan untuk menyuarakan.
Bukan saja menyuarakan, tapi untuk menggantikan wakil mereka dengan wakil yang lebih merefleksikan suara rakyat.
Kalau kaum yang pendukung Trump, justru karena takut Trumpnya digeser, mereka jadi lebih semangat turun.
Jadi dua-duanya energinya bertambah gitu.
Oke, sekarang kita lihat berdasarkan quick count, berdasarkan hasil hitung cepatnya.
Demokrat diprediksi mendominasi.
Catatan Anda seperti apa?
Sebenarnya seberapa penting sih pemilu paruh waktu ini bagi rakyat Amerika sendiri?
Sangat penting karena ini 2 tahun lagi ada pemilihan presiden.
Dan dalam 2 tahun ini banyak sekali kelemahan-kelemahan Trump yang akan tidak bisa ditutupi lagi dengan suatu Kongres atau House of Representatives yang lebih berani untuk melakukan investigasi.
Bahkan memanggil ke pengadilan dan sebagainya.
Jadi kesalahan-kesalahan yang dulunya disembunyikan oleh Partai Republik itu sekarang akan terbongkar satu-satu.
Bahkan mungkin bisa ada impeachment, usaha impeachment, walaupun keputusannya harus lewat Senat dan itu tidak mungkin.
Karena Senat makin dikuasai Republik.
Tapi ya ini menempatkan Trump dalam posisi yang defensif 2 tahun sisa ini.
Di samping dia juga tidak bisa terlalu sembarangan melancarkan polisi-polisi yang kurang berkenan pada sebagian rakyat Amerika.
Polisi dalam ya macam-macam gitu ya.
Haruskah Donald Trump merasa apa?
Khawatir yang mungkin berlebih gitu ketika Demokrat unggul dibandingkan Republik?
Harusnya khawatir, harusnya sih panik kalau orang normal.
Tapi dia tidak pernah menunjukkan Trump karena dia itu bintang.
jadi dia tidak
Tidak pernah akan menunjukkan kekecewaan atau kekhawatiran sampai saat terakhir.
Oke, apa yang akan terjadi ketika ini kan masih berdasarkan hasil hitung cepatnya ya Pak Wimar ya.
Tapi kalau misalnya Demokrat lebih mendominasi atau lebih unggul dibandingkan Republik, apa yang akan dilakukan oleh Demokrat?
Kemudian juga sebaliknya, ketika Republik unggul, apa yang mencoba untuk dilakukan oleh Republik?
Analisa Anda seperti apa?
Sekarang sudah hampir pasti bahwa Demokrat akan unggul.
Jadi sudah kita bisa lihat berbagai skenario yang bisa lahir dari situ.
Pertama, bahwa tidak sewenang wenang sekarang inisiatif eksekutif.
Jadi berarti akan lebih lambat inisiatif Trump.
Itu bahkan mungkin sampai deadlock, sampai jadi macet ya.
Susahnya gitu, jadi maju nggak bisa, mundur juga nggak bisa gitu.
Jadi dalam deadlock itu kemudian akan keluar segudang investigasi.
Yang tadinya tertunda terhadap kecurigaan orang akan kesalahan Trump.
Dari mulai pajak sampai kepada korupsi.
Dan juga kita ingat sebentar lagi mungkin hasil dari tim khusus FBI Mueller itu akan keluar.
Dan kalau seperti dugaan orang itu akan kritis terhadap Trump, akan menuduh Trump melakukan ini dan itu.
Maka itu bisa digabung dengan kekuatan investigasi Kongres.
Sehingga hasil Mueller itu akan lebih berguna.
Oke, kalau Demokrat unggul atau mendominasi lah ya dibandingkan dengan Republik.
Bisa tidak mengusulkan pemakzulan terhadap Trump?
Bisa mengusulkan dan bisa memenangkan keputusan pemakzulan.
Tapi usul pemakzulan, tapi keputusannya itu harus oleh mayoritas Senat.
Dan itu tidak mungkin karena di Senat itu Republik masih pegang.
Bahkan makin.
Oke, baik, terima kasih Pak Wimar Witoelar, analis politik Amerika Serikat.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Kita akan lihat dari hashtag atau tagar US Election Night.
Kata apa saja yang dicuitkan oleh netizen.
Sebagian besar pastinya netizen dari Amerika Serikat ya.
Kita akan buka data ontologi yang berikut yang berhasil dikurasi oleh tim dari Transmedia Social.
Yang pertama dari US Election Night.
Ada kata pemilu tentunya.
Kemudian saya geser berikutnya.
Yang kedua ada Amerika.
Dan kemudian yang ketiga, kata besarnya ada hasil.
Sementara itu kata-kata lain yang juga terkait dengan kalimat cuitan oleh netizen di Amerika.
Ada partai, kemudian Trump, Demokrat, presiden, serta pemilihan.
Itu data ontologinya saya tutup.
jadi kita dapat atas diih laksananyanothing
kalau tidak kita bisa lihat dua hal
terus kita sudah gak juga sudah menjelaskan apa itu karena bahkan mempunyai menghapusannya
nah yuk apa yang diteruskan